Saya Sherina, dan baru saja saya melihat berita yang sedang viral di Medan.
Seekor kucing peliharaan ditemukan dalam keadaan terpotong-potong.
Dan dijual oleh pelapak dengan harga 70.000 per kilo.
Hal ini membuat saya, dan tentunya banyak pihak,
Merasa sangat terganggu.
Kalau dibiarkan terus dan terus-menerus terjadi.
Pertama, karena terjadi pengurangan Penyanyi Sherina Munaf melalui laman Instagram pribadinya.
Menyoroti soal kasus kucing peliharaan yang dibunuh dan dagingnya diperjualbelikan di Medan, Sumatera Utara.
Serina menyatakan bahwa pelaku penyiksaan hewan tersebut telah melanggar undang-undang.
Dan mendorong pihak kepolisian untuk menyelidiki kasus tersebut.
Tidak hanya Serina, salah satu organisasi pencinta satwa.
Nata Satwa Nusantara turut bersuara dan akan mengawal jalannya kasus ini.
Kasus penculikan dan pemotongan kucing peliharaan.
Saat pemilik akun Instagram @soniarizkykarai.
Membagikan unggahan dengan menunjukkan karung yang berisikan daging kucing.
Diduga kucing Persia miliknya menjadi salah satu korban penjagalan.
Pasca temuan barang bukti saat penggeledahan di rumah penjagalan kucing di Medan, Sumatera Utara,
Di hari Jumat, polisi memanggil dua saksi untuk diperiksa di Polsek Medan Area.
Dua orang saksi yang diperiksa adalah
Tetangga pelaku penjagalan dan pemilik rumah penjagalan kucing.
Di Jalan Tangguk Bongkar 7, Kecamatan Medan Denai.
Sebelumnya, Kamis kemarin dua orang saksi sekaligus pelapor.
Juga telah diminta keterangan sebagai saksi oleh polisi di Polsek Medan Area.
Keduanya merupakan warga yang kehilangan kucing peliharaannya.
Dan menemukan bangkai kucing miliknya di dalam karung di rumah penjagalan kucing.
Pada Senin 25 Januari.
Sampai dengan saat ini, Polsek.
Masih terus mendalami.
Apakah ada unsur-unsur pidana yang lainnya atas kejadian ini?
Jadi Polsek masih terus melakukan pengembangan.
Meski sudah mengetahui pelaku penjagalan kucing untuk dijual dan dikonsumsi,
Polisi belum memanggil dan memeriksa pelaku.
Tim Liputan CNN Indonesia.